Beralih ke informasi lainnya, Polres Bogor menetapkan SM, wanita yang mengamuk di masjid sambil membawa anjing, sebagai tersangka dugaan penistaan agama.
Padahal hasil pemeriksaan di Rumah Sakit Polri memastikan SM menderita gangguan jiwa.
Selasa sore Polres Bogor akhirnya menetapkan SM, wanita yang mengamuk dan membawa hewan peliharaan ke masjid di Sentul, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, sebagai tersangka.
Ia dijerat dengan dugaan pelanggaran pasal 156 A KUHP tentang penistaan agama dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Meningkatkan status dari penyelidikan menjadi penyidikan, kemudian menetapkan yang bersangkutan menjadi saudari SM menjadi tersangka.
Penetapan sebagai tersangka dilakukan setelah polisi mengumpulkan barang bukti serta persesuaian keterangan saksi dan rekaman video.
Tak hanya itu, tim kuasa hukum masjid juga menambah laporan dengan tuduhan penganiayaan serta pencemaran nama baik pengurus masjid.
Itu penganiayaan korbannya adalah Pak Ishak, keamanan Masjid Al-Munawaroh.
Nah, sekarang kami melaporkan untuk pasal 310 pencemaran nama baik.
Karena SM menuduh DKM Al-Munawaroh akan menikahkan.
Suaminya. Sementara itu,
Setelah menjalani pemeriksaan kejiwaan selama 2 hari di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tersangka SM dipastikan menderita gangguan jiwa skizofrenia dan skizoafektif.
Keputusan hasil gangguan kejiwaan SM merupakan dari hasil pemeriksaan secara maraton dan rekam medis SM.
Dari hasil pengalaman penyakit dahulu ditangani dokter tersebut.
Kemudian hasil pemeriksaan kemarin oleh dokter kita.
Dan dokter dari luar yang saya sampaikan tadi.
Dan pada hari ini disimpulkan memang menderita skizofrenia.
Guna memulihkan penyakit yang diderita SM,
Pihak Rumah Sakit Polri menyarankan kepada penyidik Polres Kabupaten Bogor.
Untuk merujuk SM ke rumah sakit jiwa di dekat tempat tinggal tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.